Memang setelah banjir yang merendam sejak hari Kamis surut.
Warga Kelurahan Cipinang Melayu mulai membersihkan rumah dari sisa-sisa lumpur.
Sementara di perumahan Pondok Gede Permai Jati Asih,
Banjir kembali merendam rumah warga setelah sempat surut beberapa jam.
Perumahan Pondok Gede Permai Jati Asih Bekasi kembali terendam banjir.
Padahal banjir sempat surut selama beberapa jam.
Evakuasi seorang ibu rumah tangga sempat berlangsung tegang.
Ia tercebur ke air karena perahu karet yang ditumpanginya bergeser dari depan pagar rumah.
Evakuasi korban terus diupayakan mengingat kondisi banjir sulit diterka.
Seperti yang terjadi pada Jumat dini hari.
Air yang sebelumnya sudah mulai surut kembali datang meski di Bekasi tidak turun hujan.
Petugas gabungan terus mengirimkan logistik bagi warga yang bertahan di lantai dua rumah masing-masing.
Banjir di wilayah ini terjadi akibat tanggul Kali Bekasi jebol.
Sedang posisi tanggul berada persis di samping permukiman warga.
Sementara itu, warga di empat rukun warga di Kelurahan Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur,
Membersihkan rumah mereka dari banjir.
Banjir yang merendam sejak Kamis dini hari menyisakan lumpur dan sampah.
Banyak peralatan rumah tangga dan harta benda warga yang rusak.
Termasuk sayur mayur dagangan milik seorang warga.
Yang terbenam lumpur.
Orang airnya hitungan detik lah naiknya.
Air hitungan detik naiknya ya kan.
Kita baru beresin satu lemari, satu lemari lagi udah habis.
Habislah. Ini rumah terakhir 2 meter.
Rumah terakhir 2 meter.
Di bawah segenteng.
Sempat mengungsi bang? Atau?
Yang ngungsi di masjid.
Sehariannya jadi semalaman. Semalaman lah.
Meski sudah mulai.
Surut, sejumlah ruas jalan di permukiman hingga Jumat siang masih tergenang air.
Astriadi Putranto, CNN Indonesia.
Saat Jakarta dilanda banjir,
Keberadaan pasukan Oranye atau petugas pemelihara sarana dan prasarana umum.
Selalu menjadi garda terdepan untuk mengatasi akibat yang mungkin saja ditimbulkan karena banjir.
Iya, Vito dan juga pemirsa, pasukan Oranye siap berjibaku menjaga kebersihan.
Lingkungan ibu kota.
Mari kita lihat.
Nama resminya Petugas Pemeliharaan Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU.
Tapi publik ibu kota lebih mengenal mereka sebagai pasukan Orange.
Sejak dibentuk tahun 2015.
Menjaga kebersihan ibu kota jadi tugas utama pasukan ini.
Namun, fungsi 15.000 anggota pasukan Orange.
Yang distribusinya didasarkan pada luas wilayah ini juga semakin meluas.
Terlebih di saat banjir merendam ibu kota.
Tanggung jawab ini pula yang harus dijalani Fia.
Satu di antara enam wanita anggota PPSU di Kelurahan Bangka, Jakarta Selatan.
Bersama 70 petugas PPSU di sini,
Fia tak segan melancarkan selokan dari beritan sampah.
Pasalnya, tumpukan sampah jadi salah satu faktor penyebab banjir ibu kota.
Tantangannya mungkin ya kita nggak harus berani kotor gitu.
Adalah ibarat kata kita harus berani kotor untuk apa aja kita lakukan.
Ya, untuk suami mendukung, kebetulan.
Makanya jadinya saya ikut terus untuk PPSU.
Di samping tuntutan fisik yang prima,
Sebagai petugas Orange,
Dedikasi dan semangat melayani warga kota jadi yang utama.
Kita harus siap, fisik, tenaga, semua harus keluar, dikerjakan semua itu.
Apalagi kita sedang di rumah, lagi sedang nggak tugas nih, malam banjir.
Kita siap melayani yang mau nyebrang, itu ada perahu sepertinya.
Yang jelas, keberadaan pasukan Orange nyata.
Manfaatnya sangat besar sekali dan positif.
Karena selalu membantu kita dalam rangka membersihkan lingkungan sekolah.
Bagaimanapun, menjaga kualitas lingkungan Jakarta jelas bukan hanya tugas pasukan Orange semata.
Keberadaannya akan jadi percuma tanpa peran dan kesadaran warga.
Menjaga agar sampah dan banjir tak terus menyambangi ibu kota.
Yudi Yudawan, Jakarta.